Digemari anak muda, nggak tahu ada enggak? Raisa ada, Raisa? Kalau ada, kalau enggak ada, enggak ada. Oh ada, maju aja Raisa. Jangan gini-gini aja.
Daripada saya pidato terus kan dengerin musik saja.
Mumpung gratis, dikenalkan dulu, jangan-jangan ada yang nggak kenal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Raisa.
Beri satu lagu gitu aja.
Ya, setuju semua.
Lagu apa, Pak?
Salah satu lagu nasional favorit saya, Kak.
Bolehlah, apalah.
Nggak nyanyi lagu galau kan Pak di sini?
oke kakak bismillah
Puja-puja bangsa.
Di sana tempat lahir.
Tempat berlindung di hari tua.
Sampai akhir menutup mata.
Harapannya apa sih untuk musik Indonesia ke depan?
Kayak yang tadi Bapak bilang.
Musik Indonesia, lagu-lagu Indonesia.
Udah banyak bisa dilihat dari.
Terus kalau misalnya.
Internasional, banyak internasional artisnya.
Dan itu saya rasakan sendiri.
Dan saya yakin semua teman-teman.
Merasakan juga kayak gitu.
Dan kita yang tadinya.
Pas main acara.
Apa ya, acara musik internasional.
Pasti tegang, aduh ada yang nonton gak ya?
Sekarang udah nggak pernah deg-degan lagi.
Karena kita tahu.
Kita sekarang benar-benar didukung.
Dan juga saya harap.
Lebih apa ya, lebih.
Kalau misalnya kita lebih diperhatikan.
Apa yang dikembangkan atau didanai.
Nggak usah harus.
Apa ya, di dalam pikiran kita tuh nggak usah harus kita tinggal di luar negeri.
Nggak usah kita harus di Amerika.
Nggak usah kita di Eropa.
Kita tetap bisa menembus market itu.
Dan kita tetap bisa mendunia.
Saya pribadi sebagai musisi lokal.
Saya ngerasa, ah, kayaknya kalau misalnya saya pengen.
Menembus pasar global.
Saya harus pindah deh dari sini.
Saya nggak mau ngerasa kayak gitu.
Dan saya pengen semua musisi lokal.
Yang dari generasi saya di generasi.
Ataupun generasi di bawah saya.
Bisa berpikiran gitu.
Kita berkarya di sini.
Kita menulis dengan sekeliling kita.
Tapi kita bisa tetap.
Menembus pasar global.
Saya pengennya gitu.
Saya rasa dari tadi yang maju trennya.
Minta sepeda, Pak.
Sepedanya saya kirim.
Terima kasih banyak, Pak.
Pokoknya yang maju.
Tadi saya beri sepeda semua.